Saudara, besok Hakim Mahkamah Konstitusi akan membacakan putusan sidang sengketa Pilpres yang dijadwalkan berlangsung pukul 9 pagi.
Dalam sidang Senin besok, Saudara, Majelis Hakim akan membacakan dua putusan, yakni putusan atas permohonan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan juga permohonan atas Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Untuk menjaga kondusivitas selama sidang, juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono memastikan area gedung akan disterilkan.
MK ini hanya akan mengundang para pihak yang terlibat dalam sengketa.
Terkait pengajuan surat dari sahabat peradilan atau amicus curiae, juru bicara MK menyebut bahwa tidak ada aturan yang mengharuskan amicus curiae dibacakan dalam sidang putusan sengketa Pilpres.
Anwar Usman tidak dilibatkan. Anwar Usman sebelumnya terbukti melanggar etik atas penanganan perkara uji materi nomor 90 terkait syarat usia Capres-Cawapres.
Dalam sidang sengketa Pilpres, sejumlah pihak telah dihadirkan dalam upaya pembuktian dalil dari pihak pemohon maupun termohon.
Dari sejumlah saksi yang hadir, kesaksian empat Menteri Jokowi mendapat perhatian publik.
Pada 5 April 2024, empat Menteri Kabinet Indonesia Maju, di antaranya Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Menko PMK Muhadjir Effendy,
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati, dan juga ada Menteri Sosial Tri Rismaharini menjadi saksi dalam sengketa hasil Pilpres 2024.
Menurut Ketua MK Suhartoyo, para Menteri Jokowi dipanggil karena Mahkamah Konstitusi menganggap kesaksian keempatnya penting.
Dalam hitungan jam, masyarakat Indonesia akan mengetahui keputusan dari sengketa pemilihan presiden dan wakil presiden setelah melalui persidangan sejak pertengahan Maret lalu.
Capres Anies Baswedan mengaku siap menghadiri sidang pembacaan putusan Senin pagi 22 April.
Seperti pertandingan sepak bola, kalau masuk pertandingan itu kan ada dua pilihan.
Kemungkinan pulang menang atau pulang tidak menang, begitu kan?
Sepekan jelang putusan hakim dibacakan, ramai aksi mengirim surat sahabat peradilan atau amicus curiae dari sejumlah pihak.
Salah satu yang menjadi sorotan adalah tulisan tangan Megawati Soekarno Putri.
Yang diantarkan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Dan ini bukan dalam kapasitas beliau sebagai presiden kelima, bukan dalam kapasitas sebagai ketua umum PDI Perjuangan.
Tetapi dalam kapasitas sebagai warga negara Indonesia yang memiliki tanggung jawab bahwa kedaulatan itu berasal dari rakyat.
Dengan demikian kebenaran yang hakiki itu juga berasal dari rakyat. Untuk itu pemimpin.
Kekuasaan semua berpegang pada konstitusi dan peranatan kehidupan yang baik.
Salah satu petitum atau permohonan yang dimintakan pihak pemohon yakni mendiskualifikasi paslon nomor urut 2 Prabowo Gibran.
Menurut tim hukum 02, bila permohonan didiskualifikasi dikabulkan, pihaknya justru mempertanyakan keadilan bagi 96 juta suara pemilih Prabowo Gibran.
Menurut kita semua. Kalau itu didiskualifikasi, artinya kan suara daripada masyarakat Indonesia yang jumlahnya 96 juta lebih itu berarti jadi nol kan?
Mereka juga bisa marah dong, suara saya ke mana katanya.
Jadi nggak ada ketidakadilan juga gitu loh. Kalau gara-gara itu lantas diabaikan, dinafikan suara dari 96 masyarakat Indonesia.

Keadilan atas sengketa Pilpres kini berada di ujung palu hakim konstitusi. Bukan.
Kepercayaan publik pada reputasi MK yang